Sementara itu, Kepala Rutan Pondok Bambu Ika Yusanti mengatakan terdakwa Jessica Kumala Wongso dalam kondisi sehat jelang sidang vonis.
Selain dinyatakan sehat, Jessica juga kerap beribadah di vihara yang lokasinya terletak di dalam rutan.
Meski begitu, kenyamanan Jessica di dalam rutan memang terganggu lantaran Jessica menempati sel yang penghuninya dua kali lipat dari jumlah yang seharusnya.
Jessica seharusnya menempati sel dengan kapasitas 8 orang, namun diisi oleh 15 tahanan lantaran jumlah penghuni rutan yang melebihi kapasitas.
Ini saya bertemu dengan Jessica masih dalam kondisi yang sehat dan Jessica lebih banyak berdoa.
Jessica ditempatkan di kamar di Blok D yang kapasitasnya sejatinya idealnya itu untuk 8 orang, tapi saat ini ditempati oleh 15 orang.
Sidangnya, relasinya sudah kami terima, tapi mengenai jam pastinya tunggu kejaksaan datang ke sini menjemput.
Tapi dipastikan besok Jessica sudah sidang, Bu, ya?
Saya belum lihat berkasnya, Mas, karena surat berkas relasi belum ada di meja.